Aksi unjuk rasa Serikat Buruh kembali digelar di sejumlah kota besar tanah air.
Buruh menuntut kenaikan upah minimum provinsi tahun 2022.
Untuk mengetahui informasi terkini sudah ada koresponden CNN Indonesia,
Desi Aritonang di depan patung kuda.
Kemudian ada koresponden Wida Subianto di Surabaya, Jawa Timur dan Rizka Rizlia.
Produser lapangan CNN Indonesia di Bandung, Jawa Barat.
Kita ke ibu kota terlebih dahulu. Desi.
Bagaimana situasi demonstrasi buruh di Patung Kuda?
Kabarnya tadi sempat memanas, apakah sekarang kondisinya sudah mulai kondusif, Desi?
Dan memberikan kekecewaannya, menyatakan kekecewaannya terhadap respon Presiden Joko Widodo terhadap hasil putusan MK terkait Undang-Undang Cipta Kerja yang menyatakan bahwa undang-undang atau pasal-pasal di dalamnya masih tetap berlaku dan memberikan kepastian atau jaminan kepada investasi tetap kondusif di tanah air. Nanti kita jalan kan?
Dan aksi pada sore hari ini terus berlanjut, Rifana.
Karena mereka mendapatkan kesempatan audiensi dengan pihak Istana Negara.
Sebanyak 6 orang dari Gebrak maksud kami.
Di mana di sini pada sore hari ini secara nasional mereka menuntut kenaikan penetapan UMP tahun 2020.
Yang sebesar 1,09% ini bisa direvisi.
Pada sore hari ini mereka masih duduk menunggu.
Karena dari pihak Gebrak ataupun dari beberapa elemen buruh dan beberapa serikat pekerja.
Dan juga mahasiswa masih menunggu hasil dari audiensi yang dilakukan.
Antara mereka dengan pihak Istana Negara.
Kalau tadi di KSPI untuk Perda DKI Jakarta itu sudah mendapatkan angin segar.
Yaitu di mana Gubernur DKI Anies Baswedan yang telah memenuhi.

Maksud kami aksi massa yang tadi berlangsung pada pukul 1 siang tadi.
Dan memberikan arahannya bahwa sebenarnya kenaikan 0,8% dari UMP 2022 itu sangatlah kecil.
Dan tidak memberikan rasa keadilan bagi para kaum buruh.
Bahwa dirinya sudah menyurati Menteri Tenaga Kerja RI yaitu Ida Fauzia.
Bahwa perhitungan dari UMP tahun 2022 itu harus direvisi.
Memberikan keadilan baik kepada para pengusaha tapi juga kepada para pekerja.
Dan setelah KSPI melakukan demonstrasi di depan Balai Kota tadi siang,
Mereka bergabung bersama sejumlah elemen buruh lainnya di depan patung kuda ini.
Dan masih menuntut hal yang serupa, yaitu jika secara keseluruhan mendesak Presiden Joko Widodo.
Untuk menerbitkan Kepres upah layak nasional tahun 2022 dengan kenaikan 10% sampai 15%.
Di mana perhitungan pengupahan formulasinya itu seharusnya kembali ke Undang-Undang Ketenagakerjaan.
Nomor 13 tahun 2003 atau PP nomor 15 tahun PP 78 tahun 2015 maksud kami.
Atau tidak menggunakan perhitungan dari Undang-Undang Cipta Kerja melalui PP 36 tahun 2020.
Dan juga mereka menuntut tolak penghapusan upah sektoral dan memberlakukan kembali 79 undang-undang.
Yang telah dihapus dan atau diubah melalui Omnibus Law Cipta Kerja. Hingga saat ini masih terus berlangsung hingga pukul
Dari berbagai elemen dan demonstrasi dilaksanakan secara tertib dan juga tidak ada kemacetan di sekitar Medan Merdeka Barat ini, Rifana.
Dari Jakarta kita beralih ke Surabaya.
Wida Subianto, apa langkah buruh jika nanti tuntutan mereka tidak dipenuhi?
Apakah mereka akan melakukan mogok nasional?
Sebelum mogok nasional, Rifana, ini benar-benar Surabaya dipenuhi oleh buruh yang menyampaikan aspirasinya.
Terhitung pada hari ini sebenarnya data resminya ini ada sekitar 25.000 buruh.
Yang tidak hanya berasal dari Surabaya dan juga ring satunya ada Sidoarjo, Gresik, Mojokerto, Pasuruan.
Namun juga berbagai daerah kabupaten kota yang ada di Jawa Timur sampai di ujung paling timur.
Misalnya Banyuwangi ataupun ujung paling barat ini misalnya dari Trenggalek.
Nah, masa di sini yang menarik, Rifana.
Di Surabaya ini tidak hanya masalah menuntut angka, namun adalah dasar hukum dari penetapan UMP yang disampaikan oleh.
Direncanakan atau diperhitungkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Nah, dasar hukum yang digunakan seperti kita tahu ini mengikuti dari PP 36 tahun 2020.
Di mana ini merupakan turunan dari Undang-Undang Nomor 11 Tahun.
2020 atau Undang-Undang Cipta Kerja, di mana kalau menurut dari Serikat Pekerja yang ada di Jawa Timur.
Ini sudah dianggap inkonstitusional sesuai dari keputusan dari Mahkamah Konstitusi.
Tanggal 25 November lalu.
Nah, untuk mengetahui lebih lanjut mengenai dasar hukum yang dituntut oleh serikat pekerja.
Kemudian juga tuntutan dari upah yang sebenarnya. Ini kita bisa bertanya langsung kepada Bapak Zazuli.
Selaku jubir dari Gaspar Gabungan Serikat Pekerja di Jawa Timur.
Pak Zazuli, kita tertariknya adalah ketika tuntutannya ini tidak hanya masalah angka.
Namun adalah dasar hukum yang digunakan, yakni mengenai keputusan dari MK tanggal 25 November.
Kemarin yang menyatakan bahwa Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2020 atau Cipta Kerja ini inkonstitusional.
Dan ini tentunya mempengaruhi dari penetapan upah yang ada di Provinsi Jawa Timur.
Ini tuntutannya dari Gasper sendiri bagaimana, Mas?
Ya, hari ini kita merespon adanya putusan Mahkamah Konstitusi yang 2 hari yang lalu telah diputuskan dengan jelas dan tegas.
Yang menyatakan bahwasanya pembuatan Undang-Undang Cipta Kerja ini adalah inkonstitusional.
Artinya undang-undang ini cacat prosedural, cacat formil.
Sehingga konsekuensinya adalah undang-undang itu tidak bisa dijalankan.
Dan kita ingatkan kepada pemerintah, negara kita adalah negara hukum.
Siapa pun, apakah itu rakyat atau itu pemerintah, semuanya harus tunduk dan patuh kepada hukum.
Termasuk presiden pun, kami ingatkan seperti itu.
Maka dari itu kami berharap pemerintah harusnya malu dengan adanya putusan Mahkamah Konstitusi.
Harusnya mereka menyampaikan kepada masyarakat bahwasanya minta maaf yang besar-besar-besarnya.
Atas kecerobohannya, atas keamburadulan.
Dalam membuat undang-undang ini.
Ini kan putusannya baru akan disampaikan besok ya Mas, 30 November 2000.
Namun sejauh ini komunikasi dengan pemerintah Provinsi Jawa Timur mengenai putusan dari UMP ini bagaimana, Mas?
Ya, kita sudah dua kali ketemu dengan Ibu Gubernur Jawa Timur.
Yang pada prinsipnya dalam pertemuan itu memang beliau mau sih menginginkan.
Adanya peraturan pemerintah nomor 36 sebagai rujukan untuk penetapan UMK.
Namun setelah adanya putusan MK ini,
Saya berharap Gubernur Jawa Timur juga tunduk dan patuh kepada putusan Mahkamah Konstitusi.
Yaitu tidak menggunakan lagi PP 36 sebagai landasan untuk menetapkan UMK.
Karena apa? PP 36 ini adalah salah satu aturan turunan yang dikeluarkan oleh Undang-Undang 11 tahun 2020 tentang Cipta Kerja.
Maka dari itu saya berharap sekali, sedangkan teman-teman seluruh buruh yang ada di Jawa Timur.
Yaitu menetapkan upah minimum kabupaten kota nanti berdasarkan Undang-Undang 13 tahun
2003. Kita tahu bahwa aksi di Jawa Timur ini dimulai sejak minggu kemarin ya, Mas.
Dan dialog dengan gubernur itu dilakukan pada tanggal 18 dan juga 22 November kemarin.
Itu beberapa hari sebelum MK memutuskan.
Namun hari ini saya mengetahui perwakilan buruh ini melakukan dialog dengan Dinas Tenaga Kerja Provinsi Jawa Timur.
Hasilnya seperti apa, Mas, gambarannya?
Ya, siang barusan tadi itu sudah dilakukan rapat terakhir Dewan Pengupahan Provinsi Jawa Timur.
Di mana di dalamnya ada.
Unsur serikat pekerja, ada unsur Apindo, dan juga ada unsur dari pemerintah.
Kami sangat menyayangkan sekali dari pemerintah sikapnya tetap.
Yaitu menggunakan PP 36 tahun 2021 sebagai formula untuk menentukan penetapan upah minimum.
Inilah yang kami sesalkan sekali lagi ya.
Kenapa pemerintah tidak patuh terhadap hukum?
Sudah jelas-jelas Mahkamah Konstitusi itu menyatakan undang-undang ini cacat ya.
Terlepas 2 tahun itu mau diperbarui.
Artinya undang-undang itu selama proses pembaruan tidak layak untuk diterapkan.
Itulah kita sayangkan kepada pemerintah, kenapa sangat kaku sekali dalam menyikapi aturan ini.
Giliran rakyat disuruh untuk patuh terhadap hukum.
Tapi giliran negara, pemerintah sendiri yang berkuasa.
Sekarang coba mengingkari dan tidak patuh terhadap aturan putusan Mahkamah Konstitusi tersebut.
Mas Zazuli, pertanyaan terakhir.
Konkretnya, Mas, ketika mengikuti dari PP 36 tahun 2020.
Ini upah buruh di Jawa Timur ini berapa?
Kemudian kalau mengikuti dari upah sektoral.
Ini sebelum penerapan
P36 ini berapa, Mas?
Mungkin bisa dicontohkan salah satu daerah dari 38 kabupaten kota yang ada di Jawa Timur.
Artinya kalau kita dipaksakan dengan menggunakan formula PP 3.
Yang pertama yang sudah pasti tidak ada kesejahteraan bagi buruh.
Tidak ada nilai tambah yang didapat oleh buruh.
Dari 38 kabupaten kota aja yang naik itu cuma berapa orang, beberapa daerah.
Dan itu pun hanya kisaran sampai 30.000 maksimal.
Surabaya saja mungkin hanya sekitar Rp6.000.
Sidoarjo, Pasuruan, Mojokerto dan yang lain itu tidak.
Ada kenaikan sama sekali.
Artinya kalau upah yang sudah kita terima hari ini adalah upah minimum sektoral.
Yang kisaran 4,7 juta.
Kalau hanya ditetapkan 437, artinya ada penurunan upah sekitar 400 ribu.
Tentunya hal ini kita tidak inginkan dan kami akan melakukan penolakan terhadap mekanisme seperti ini.
Baik, Mas Zazuli, terima kasih atas waktunya.
Silakan untuk melanjutkan aksinya.
Ya, Rifana, jadi yang menarik adalah bahwa mengikuti dari PP 36 tahun 2021 ini,
Ini ada peralihan dari upah minimum.
Biasanya untuk di Jawa Timur sejak tahun 2013 ini sudah mengikuti upah minimum sektoral.
Ini beralih ke UMP, di mana ini juga tiap kabupaten kota.
Kalau saya lihat data formulasi yang sudah diperhitungkan tadi, meskipun besok pengesahannya.
Namun dari rumusan yang sudah diperhitungkan, di mana data ini berdasarkan dari data BPS.
Saya bisa gambarkan seperti contohnya, misalnya Kota Pasuruan ini adalah
Kalau upah sebelumnya, upah minimum sektoral ini adalah 4,7 juta.
Namun dengan perhitungan.
Terbaru mengikuti dari PP 36 tahun 2021 memang ada kenaikan, namun nominalnya ini justru menurun.
Yakni menjadi 4,3 juta rupiah atau turun sekitar 400 ribu.
Dan inilah yang juga menjadi pertimbangan buruh yang sejak pekan kemarin ini terus melakukan aksi.
Dan terus hari ini terus melakukan aksi dan besok ini rencananya adalah puncaknya aksi untuk di Jawa Timur.
Sekali lagi adalah karena memang untuk di Jawa Timur ini kemungkinan keputusannya ini adalah esok tanggal 30 November 2020.
Dan yang terpenting adalah kalau seperti yang disampaikan buruh adalah bukan masalah angka.
Namun ada dasar hukum yang digunakan dari pemerintah dalam menetapkan upah yang sekali lagi ini adalah bersifat sensitif.
Seperti yang disampaikan keputusan oleh Mahkamah Konstitusi yang dinyatakan bahwa mengikuti dari Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2002.
Ini dinyatakan inkonstitusional, namun digunakan panduan untuk menentukan upah buruh saat ini. Baik.
Kembali ke studio, Rifana.
Kita beralih ke Bandung. Kalau di Jakarta dan di Jawa Timur ada perwakilan buruh yang bertemu dengan perwakilan dari Pemprov.
Apakah kemudian di Jawa Barat, Pemprov Jawa Barat menemui perwakilan buruh untuk bernegosiasi soal UMP ini?
Ya, selamat sore Rifana, dapat saya informasikan hingga hampir pukul 17 sore ini.
Belum ada perwakilan pemerintah Provinsi Jawa Barat yang menemui perwakilan para buruh ataupun sebaliknya.
Jadi para buruh juga belum diizinkan.
Untuk masuk ke Gedung Sate untuk melakukan audiensi bersama dengan pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Dan hingga pukul 5 sore ini dapat saya informasikan bahwa kondisi saat ini sedang hujan.
Tapi para buruh ini juga tetap bersemangat untuk melakukan aksi unjuk rasanya terkait.
Menuntut Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil untuk menetapkan upah minimum kabupaten kota.
Sesuai dengan rekomendasi dari Bupati dan Wali Kota.
Dapat saya informasikan, Rifana, sekitar
Menit yang lalu, bagian pagar depan Gedung Sate di sebelah kiri saya ini sempat coba untuk masuk oleh para buruh.
Jadi tadi para buruh sempat mendorong-dorong pagar, bahkan pagarnya juga sempat rusak dan sempat masuk ke area halaman depan Gedung Sate.
Namun keberadaan para buruh yang mulai masuk ini dipukul mundur kembali oleh petugas gabungan yang memang sudah disiagakan.
Dapat saya informasikan juga, Rifana.
bahwa pengunjuk rasa ini yaitu ada sekitar 500 personel gabungan dan yang mana ini juga mereka sudah mengantisipasi akan adanya eskalasi meningkat dari para buruh, yaitu dengan menyiapkan tim.
Namun sampai saat ini, sampai hampir pukul 17 belum ada pemerintah Provinsi Jawa Barat yang menemui para buruh. Padahal para buruh sudah melakukan.

Siang tadi yang sebelumnya pada pukul 9 ini sudah melakukan, sudah kumpul terlebih dahulu di Monumen Perjuangan yang jaraknya sekitar 2 km dari.
Bandung, yang kemudian juga mereka melakukan long march ke sini dan tiba di pukul 12 siang tadi. Rifana.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Rizka Rizlia melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat, dan sebelumnya ada koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang dan juga Wida Subianto dari Surabaya, Jawa Timur. Selamat
Tugas kembali, teman-teman.